Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan siap menindaklanjuti arahan Presiden Jokowi.
Untuk melaksanakan tes kilat COVID-19 yang mencakup lebih banyak masyarakat.
Anies menunggu koordinasi pemerintah pusat untuk penerapannya di DKI Jakarta.
Jadi nanti ketika kita sudah mengetahui berapa banyak alat testing yang akan diarahkan ke Jakarta.
Kita nanti akan siapkan juga untuk bisa melakukannya di Jakarta dengan efisien.